Desakan untuk menyetop perdagangan dan konsumsi daging anjing kembali menggaung.
Pasca kematian anjing Canon di Kabupaten Aceh Singkil.
Usai ditangkap Satpol PP pada Selasa 19 Oktober lalu.
Komunitas pecinta hewan di Kota Solo, Jawa Tengah, Rabu pagi.
Melakukan aksi solidaritas di depan Ngarsopuro, Jalan Slamet Riyadi, Solo, Jawa Tengah.
Aksi ini digelar pasca kematian Cannon, seorang anjing jantan.
Di salah satu resort di lokasi objek wisata Pulau Panjang.
Desa Pulau Baguk, Kecamatan Pulau Banyak, Kabupaten Aceh Singkil, Aceh.
Para pecinta hewan ini juga mengkampanyekan stop makan daging anjing.
Di Solo sendiri marak terjadi perdagangan daging anjing.
Pasalnya, konsumsi daging anjing dipercaya menambah vitalitas.
Sebelumnya, komunitas Dog Meat Free Indonesia DMFI.
Mendesak pemerintah Kota Solo agar menutup warung kuliner ekstrim berbahan daging anjing.
Berdasarkan data DMFI.
Solo merupakan pusat dari penjualan kuliner anjing di Jawa.
Ada 85 warung di Solo yang menjual olahan daging anjing.
Setiap bulan ada 13.700 anjing yang dipotong secara kejam di rumah-rumah penjagalan yang kotor.
Tanpa menjamin kebersihan daging tersebut dari penyakit.
Kita sama-sama tahu masih banyak sekali ya yang berjualan kuliner daging anjing.
Seperti yang kita
Sama-sama tahu, sudah beberapa kali ditertibkan.
Sudah beberapa kali diedukasi oleh teman-teman kami juga.
Sampai dengan sekarang juga masih ada yang berjualan.
Ada satu kota yang memang sudah dengan sangat tegas mengatakan bahwa itu dilarang.
Kita sudah mulai bisa menyetop pemasukan daging anjing dari luar kota Solo itu sendiri.
Jadi distributor yang selama ini Solo nerima dari Bandung itu udah bisa kita hentikan, kita stop.
Nah, cuman untuk menyetop yang peternak-peternak Solo yang kita masih banyak lakukan kerja ekstra.